Terdakwa kasus dugaan penipuan, penggelapan dan pencucian uang First Travel.
Andika Surahman, Anissa Hasibuan, dan Kiki Hasibuan.
Hari ini menjalani sidang eksepsi atau bantahan.
Ketiganya tiba di pengadilan dengan dikawal ketat anggota kepolisian.
Suasana ruang sidang sejak Senin pagi sudah dipadati korban First Travel.
Sejumlah korban First Travel membawa spanduk menuntut First Travel untuk mengembalikan hak para jamaah.
Dalam dakwaan jaksa sebelumnya disebutkan.
First Travel diduga merugikan jemaah senilai 905 miliar rupiah.
Namun aset yang berhasil disita kepolisian hanya sebesar 50 miliar rupiah saja.
Sementara itu sebelumnya sebanyak 100 personel kepolisian diterjunkan untuk mengamankan sidang.
Hal ini dilakukan mengantisipasi kericuhan.
Sebelumnya sidang pekan lalu sempat ricuh.
Korban First Travel yang ikut hadir di sidang meneriaki ketiga terdakwa saat memasuki ruang sidang.
Koresponden Miladia Rahma di Pengadilan Negeri Depok, Jakarta.
Miladia, selamat siang.
Sidang sangat singkat berlangsung hari ini.
Apa alasan ketiga terdakwa tidak menyampaikan keberatannya atas dakwaan jaksa penuntut umum?
Selamat siang, Elvira.
Betul seperti Anda sampaikan bahwa sidang kedua dengan agenda pembacaan eksepsi dari pihak terdakwa.
Kasus dugaan penipuan, penggelapan, dan juga
Pencucian uang oleh Biro Travel Umroh First Travel ini juga memang dilaksanakan sangat singkat begitu.
Ini dikarenakan karena dari pihak terdakwa tidak menyampaikan eksepsi atau nota keberatan.
Kami tentu mengkonfirmasi kepada kuasa hukum dari ketiga terdakwa ini.
Apa kemudian yang menjadi alasan kenapa dari pihak terdakwa tidak mengajukan eksepsi atau nota keberatan?
Satu hal yang memang diberikan alasannya kepada awak media adalah
Memang sejak kemudian jaksa membacakan dakwaan pada sidang pekan lalu,
Telah disepakati juga oleh pihak terdakwa bahwa pada sidang hari ini memang tidak akan menyampaikan eksepsi.
Dan agenda sidang pun akan dilanjutkan pada pekan depan dengan pemanggilan saksi dari pihak jaksa penuntut umum.
Jadi memang betul sekali Elvira bahwa sidang hari ini yang sejatinya kita tunggu-tunggu bersama ya.
Kita pikir jalannya memang akan panjang, begitu kita akan mendengarkan bersama.
Apa kira-kira respon dan juga nota keberatan yang akan disampaikan oleh terdakwa nyatanya tidak diberikan sama sekali.
Jadi kurang lebih tidak sampai setengah jam lah sidang ini juga.
Sudah digelar dan memang selesai begitu.
Namun yang juga menarik adalah bagaimana respon dari para korban yang sedari pagi sudah menunggu.
Dan bahkan memadati ruang sidang Garuda di Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat ini.
Mereka bahkan ada yang datang dari luar kota, ada dari Kalimantan, kemudian dari Jawa Tengah.
Juga hadir di sini untuk menyaksikan sebenarnya jalannya sidang hari ini.
Beberapa di antara mereka memang kecewa karena memang tidak mendapatkan statement terkait.
Apa kemudian langkah yang akan diberikan dari kuasa hukum maupun dari terdakwa?
Tapi tampaknya mereka tidak akan.
Patah semangat begitu ya.
Banyak di antara mereka yang kemudian akan rencananya juga akan hadir lagi pada sidang-sidang berikutnya.
Banyak di antaranya juga yang ada di ruang sidang juga sempat membawa spanduk.
Mereka menuntut hak mereka baik berupa pengembalian uang ganti rugi.
Atau bahkan meminta untuk diberangkatkan umroh begitu.
Nah, berkaitan dengan apa yang tadi disampaikan atau materi-materi sidang yang tadi disampaikan oleh kuasa hukum.
Dalam sidang kedua ini, Elvira?
Memang betul, selain kemudian tidak menyampaikan eksepsi,
Namun tadi kuasa hukum yang diwakili oleh Puji Widianto.
Sempat menyatakan meminta sebenarnya kepada majelis hakim.
Agar aset yang kemudian sudah disita dan saat ini berada di bawah kejaksaan ini untuk bisa dijual.
Aset ini memang rencananya dijual di apa ya, bisa dikatakan diskenariokan dijual begitu.
Untuk uangnya bisa dikembalikan kepada para korban yang gagal berangkat.
Entah nanti uangnya itu berupa pengembalian uang dana cash.
Atau mungkin berupa pemberangkatan menuju ke Tanah Suci.
Namun majelis hakim sendiri.
Belum memutuskan seperti apa dan tentu saja eksekutor dari penjualan aset-aset yang sudah disita ini.
Berada di tangan kejaksaan. Kita masih akan terus tunggu seperti apa.
Tapi menanggapi sikap hukum yang kemudian sudah dilakukan oleh terdakwa maupun dari kuasa hukumnya.
Tadi jaksa penuntut umum juga sempat menyampaikan hal yang menarik.
Bahwa terkait kemudian terdakwa dan juga kuasa hukumnya tidak menyampaikan eksepsi.
Ini secara tersirat sih sebenarnya sudah menunjukkan bahwa terdakwa maupun kuasa hukumnya.
Tidak ada keberatan atau dalam hal ini mengamini atau membenarkanlah.
Apa kemudian dakwaan-dakwaan yang sudah disampaikan jaksa pada sidang sebelumnya.
Terkait juga soal rencana atau usulan dari kuasa hukum terkait menjual aset yang sudah disita.
Oleh kejaksaan, jaksa penuntut umum tidak mau membahas lebih lanjut.
Karena tentu saja ini menunggu proses-proses hukum berikutnya.
Tapi fokusnya memang dari jaksa ini adalah untuk menghadirkan saksi-saksi.
Yang akan dihadirkan pada sidang berikutnya.
Saksi-saksi ini tentu saja sesuai dengan apa yang ada di surat dakwaan.
Bisa dari mungkin artis yang mungkin sempat di-endorse oleh First Travel.
Atau kemudian korban jamaah dari First Travel sendiri, atau bahkan mungkin internal pegawai.
Yang sempat juga bekerja di PT First Travel. Kita akan tunggu bersama seperti apa.
Tapi Elvira, kita juga sedikit menggarisbawahi sebenarnya bahwa kita tahu jalannya sidang.
Memang seperti biasa sidebarnya ya, jalannya sidang hari ini luar biasa riuh begitu.
Sama seperti sidang.
Pekan lalu, masyarakat terutama mereka korban jamaah First Travel.
Yang gagal berangkat ini memenuhi ruang sidang yang sangat sempit, kapasitasnya hanya sekitar 30 sampai 40.
Tapi memang mereka yang hadir terutama korban First Travel ini meluber sampai di ruang sidang.
Pada saat ketiga terdakwa ini, yakni Andika Surachman, Anissa Hasibuan, dan Kiki Hasibuan tiba.
Sekitar pukul 10.30 siang tadi, mereka sudah kemudian disambut dengan sorakan ya oleh para korban ini.
Tentu kita pikir ini menjadi sebuah hal yang lumrah karena banyak di antara warga yang sudah mengeluarkan puluhan.
Bahkan hingga ratusan juta rupiah hanya untuk dijanjikan pergi ke Tanah Suci.
Nah, tentu saja kita masih akan terus menunggu seperti apa kelanjutan dari sidang-sidang berikutnya, Elvira.
Saya pikir suasananya tidak akan jauh berbeda karena masyarakat, terutama mereka puluhan ribu.
Ada sekitar 63.000 jamaah yang gagal diberangkatkan ini menunggu kira-kira akan seperti apa akhir dari gelar perkara First Travel ini.
Baik, terima kasih Miladia Rahma langsung dari Pengadilan Negeri Depok.